Dua unit di apartemen Green Bay Penjaringan, Jakarta Utara ternyata dijadikan tempat menanam pohon ganja.
Polisi menahan penghuni apartemen dan menyita 13 pot besar pohon ganja siap panen dan 7 pot kecil pohon ganja.
Penghuni apartemen dan pemilik tanaman ganja ini adalah seorang desainer lulusan universitas di Singapura.
Ia mengaku belajar menanam pohon ganja dari media sosial dan menjalankan aksinya seorang diri.
Belinya di mana? Di Jakarta kalau lu pesan ke Aceh sana?
Jakarta. Di Jakarta.
Di Kampung Ambon. Masih ada emang Kampung Ambon?
Waktu itu sih ada. Tiga.
Belajar bisa nanam di dalam unit apartemen ini dari mana inspirasi lo?
Kepala Satuan Narkotika Polres Jakarta Barat mengatakan tengah menyelidiki tanaman tersebut.
Karena berbeda dengan daun.
Ganja yang biasa disita oleh polisi.
Dia mengatakan bahwa ini adalah bibit ganja yang dari Aceh.
Tapi kalau kita lihat secara fisik, bentuk pohonnya pun daun memang serupa dengan ganja Aceh.
Tapi kalau melihat dari segi fisik pohon tersebut, itu tidak memperlihatkan tanda-tanda bahwa ini sejenis ganja yang ada di Aceh.
Untuk keperluan penyidikan, barang bukti dan tersangka dibawa ke Polres Metro Jakarta Barat.
Badru Zamal, Jakarta.